Ketemu. It's okay, Mas. Pi, kayaknya Mama Adriana tuh kesakitan banget deh, Pi.
Ya udah kalau gitu caranya.
Papi mau lihat keadaannya Mama Adriana ya.
Kamu jangan bohong dong.
Karena muka kamu tuh kelihatan sakit.
Aduh Mas, aku kan udah bilang.
Aku udah lama gak jalan jauh.
Terus agak lari-lari sedikit gitu, Mas.
Jadinya pas itu pegel-pegel.
Kayak sakit semua gitu.
Badannya kayak mau rontok.
Karena kan semenjak aku nikah sama Mas.
Mas sudah membiasakan aku.
Memanjakan aku naik mobil ke mana-mana.
Nggak pernah jalan jauh.
Jadinya ya pas kalinya coba-coba jalan jauh.
Langsung begini badan kayak mau rontok semua.
Kamu bahagia dong nikah sama Mas B.
Kalau itu nggak perlu dipertanyakan.
Yang sekarang jadi pertanyaan adalah bagaimana pertemuan Mas dengan mamanya Boy?
Padahal Mas udah siap-siap ketemu ya.
Itu dia, pas mau datang.
Datang ke restoran, tiba-tiba Reva nyusul.
Mas makanya buru-buru pulang.
Mas juga tersentuh.
Tapi yang penting kamu sekarang ada di sini.

Tapi kenapa juga ya Reva malah jadi cegah Mas B untuk ketemu sama Tante Rempong itu?
Hmm, pasti ada yang ditakutin sama Reva.
Oh, Reva pasti kemakan sama omongan gue kalau mamanya Boy tahu Reva itu anak tiri gue.
Wah, bagus tuh. Bagus.
Gue belum kalah ternyata.

Masih bisa mainin kartu ini.
Laper nih, mau makan.
Oh, Bu Dona lapar.
Iya, Pak Amir.
Tenang, tenang. Bu Dona mau makan di mana?
Yang penting makan nasi.
makin akur aja nih berdua pak
Aja nih berdua, Pak.
Oh iya, Bapak dari mana?
Ini boy, tadi.
Habis ngejenguk Bu Devi.
oh bukan maksudnya ngejenguk re
Bukan, maksudnya ngejenguk Rey.
Remoraga.
Yang kemarin tumbang.
Kebetulan ada Bu Devi.
Jadi kita berdua nyamperin Bu Devi.
Gimana keadaan si Rey Moraga?
Begitulah, alhamdulillah. Udah baekan kok.
Tadi dia mau minta pulang.
Bosan kali di rumah sakit.
Loh, kamu mau ke mana, Boy? Kok bawa-bawa bungkusan?

Ini mau nganterin ke rumahnya Reva, Pak.

Pacaran mah boleh aja.
Tapi inget loh, belajar juga harus.

Boy sama Reva itu belum pacaran.
Mereka itu gak mau pacaran kalau belum dapat restu dari orang tuanya.

Nah, sekarang sih banyak, Boy.
Seusia kamu itu.
Banyak yang apa?
Backstreet. Backstreet. Gara-garanya nggak disetujuin orang tuanya, Pak ya.

Setiap orang kan pasti beda-beda, Bu.
Dan kita juga nggak bisa nyalahin mereka.
Mamanya temen aku tuh meninggal.
Ya kalau misalnya Pak Amir nggak sibuk.
Nanti saya jemput deh.
Mau banget sih, Boy.
Saya juga ada pengajian, Boy.
Ikut pengajian lagi.
Ya udah Pak Amir.
Kalau gitu saya pamit dulu ya.
Sukses, Boy ya.
Kalau kita jadi nikah nanti.
Aku mau deh.
Bule sih enggak.
Bulet sih iya.
Ya maksudnya amin.
Kita cari makan.
Ah, yaudah pamir yuk.
Kita harus cari Haikal.
Kita ambil jalur ke rumahnya Cindy.
Siapa tahu Haikal lagi sendirian.
Kita harus balas perbuatan dia.
Pokoknya kita harus cari dia sendirian.
Kalau kita nyerang ke base camp aja.
kayaknya ada mereka yang kejar guys
Kejar.
Jangan ya, kamu kan belum sembuh banget.
Kamu tenang aja, Dev. Aku tahu kekuatan mereka seperti apa.
Kamu tunggu di sini ya, jangan ke mana-mana.
Men, kayaknya Roger udah ngadu deh sama Rey.
Kalau kemarin dia kita pukulin.
Nggak tahu, Tristan.
Mendingan kita cabut aja. Lu tau sendiri Bang Ray itu jago banget.
Tenang aja, Mel.
Rey itu kelihatan masih belum pulih.
Kita hajar aja dia.
Kita serang dia.
Kita serangnya bagian dadanya.
Itu bekas pukulan Boy.